Kita ke sorotan lainnya, saudara. Keluarga Vina berharap polisi segera menghadirkan Pegi atau Perong.
Yang telah ditangkap dan segera menangkap dua DPO atas nama Andi dan Dani.
Melalui kuasa hukumnya, keluarga Vina berharap polisi segera merilis identitas Pegi.
Yang diduga sebagai dalang pembunuhan agar tidak terjadi simpang siur di masyarakat.
Pihak keluarga juga berharap agar polisi dapat segera menemukan dan menangkap Andi dan Dhani.
Segala macam gitu kan. Dan itu juga berharap setelah tertangkapnya terduga DPO ini, ke depannya yang dua terduga DPO ini bisa ditangkap gitu kan.
Sementara itu saat penangkapan terduga otak pembunuhan Vina dan Eki di Bandung Selasa lalu,
Polisi menyebut Pegi Setiawan alias Perong sempat berganti nama menjadi Robi di tempat kerjanya.
Selama ini Pegi selalu berpindah tempat sehingga polisi sempat kesulitan melacak keberadaannya.
Sedangkan untuk dua buron lainnya belum diketahui keberadaannya.
Dalam keterangan tertulis saat penangkapan Pegi alias Perong,
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Jawa Barat, Kombes Jules Abraham Abast.
Mengatakan Pegi ditangkap saat hendak pulang usai bekerja sebagai kuli bangunan.
Polisi menyebut di tempat kerjanya bahkan Peggy mengubah namanya.